Disajikan utuh, ingkung ayam dibanderol 115.000 hingga 170.000 per ekor.
Saat ini, pemerintah Kota Denpasar secara bertahap menggantikan keberadaan angkot dengan
Artinya ada miskomunikasi di sini antara PSSI dengan polisi terkait safety and security stadium regulation yang dikeluarkan FIFA.
Melihat muslim yang berpuasa.
Ya, kenaikan UKT atau uang kuliah tunggal yang signifikan membuat banyak orang tua panik.
Hanya mengandalkan customer yang datang ke toko itu bakalan sepi gitu.